Sorotan lainnya, Saudara, untuk menyiapkan sumber daya manusia dalam menjawab tantangan energi Indonesia.
Pertamina membuka acara Pertamina Goes to Campus 2024 di Institut Teknologi Bandung ITB.
Dengan gelaran ini, kontribusi akademisi dalam memenuhi kebutuhan teknologi inovasi.
Serta sumber daya manusia diharapkan bisa dimaksimalkan.
Tantangan Indonesia dalam menjawab persoalan energi semakin sulit.
Persoalan krisis iklim, perubahan bauran energi, dan situasi geopolitik menjadi tantangan yang perlu dihadapi.
Di sisi lain, ketahanan energi menjadi salah satu kunci utama kestabilan ekonomi suatu negara.
Melalui event Pertamina Goes to Campus, Pertamina sebagai perusahaan energi negara
Meningkatkan kontribusi dan kolaborasi akademisi untuk berperan dalam memberikan inovasi.
Serta SDM yang mumpuni bagi ketahanan energi dengan cara yang menarik bagi mahasiswa.
Di antaranya dengan sharing session bersama sejumlah petinggi Pertamina.
Pameran kegiatan unit bisnis Pertamina, serta sejumlah kompetisi.
Karena tantangan kita kan ada 5 ya, yang perlu diperkuat.
Dua di antaranya ini bisa kita dapatkan dari kampus.
Yang pertama adalah mengenai teknologi, innovation.
Yang kedua ini adalah human capital readiness.
Jadi itulah kenapa kemudian kita memberikan support sinergitas.
Satu adalah untuk riset, karena kita memerlukan inovasi-inovasi.
Dan invention, teknologi-teknologi yang bisa memproses semua sumber daya yang dimiliki oleh Indonesia.
Menjadi sumber energi sehingga kita menjadi bangsa yang memiliki ketahanan energi yang baik.
ITB mengapresiasi langkah Pertamina mengadakan acara ini.
Rektor ITB menyebut acara ini sebagai bukti nyata komitmen Pertamina terhadap pendidikan di Indonesia.
Salah satu bukti real adalah dengan bantuan pembangunan gedung riset rekayasa molekuler di ITB.
Pertamina dari dulu seperti itu ya, tetapi sekarang karena Pertaminanya harus berubah menjadi perusahaan energi.
Kalau dulu kan barangkali masih lebih tradisional, sekarang tantangannya sangat besar seperti tadi beliau sudah sampaikan.
Ini kan pendekatan multidisiplin, pendekatan-pendekatan stakeholder yang bersama-sama ini ya memang tantangan bersama.
Contoh yang dilakukan oleh Pertamina untuk membuka diri, mengajak kerjasama kepada seluruh pihak, ini harus kita sama-sama ikuti ya, sangat menginspirasi.
Pertamina Goes to Campus rencananya akan digelar hingga September 2024 di 15 universitas di Indonesia.
Tim Liputan Kompas TV Bandung, Jawa Barat.